Agus Harimurti Yudhoyono, Komandan ataupun Komandan Kogasma Partai Demokrat.
Menghadiri acara bagi para penghafal Al-Quran di Masjid Istiqlal Jakarta.
Acara ini juga secara khusus mengadakan doa untuk kesembuhan Ibu Ani Yudhoyono.
Acara yang digagas oleh Ustadz Adi Hidayat ini juga dihadiri Ketua MPR Zulkifli Hasan. Baik, untuk itu
Serta perwakilan dari beberapa negara sahabat seperti Sudan dan juga Irak.
Dalam sambutannya, Ustadz Adi Hidayat berharap doa para penghafal Al-Quran.
Akan membuat Ibu Ani Yudhoyono semakin kuat dalam menghadapi ujian sakit dari Allah.
Sementara AHY menyatakan rasa terima kasihnya kepada puluhan ribu warga yang hadir dalam acara ini.
Dan tadi saya juga merasa bersyukur sekali, berterima kasih, terharu.
Karena di sela-sela rangkaian kegiatan hari ini.
Ada doa untuk ibu.
Ani yang secara khusus disampaikan oleh Ustadz Adi Hidayat.
Dan mengajak semua hadirin, dan alhamdulillah sekali itu semua tentunya menjadi sumber kekuatan.
Bagi Ibu Ani untuk kesembuhan beliau melawan kanker darah yang sedang dideritanya.